Nusa Tenggara Timur sering kali dipandang sebagai provinsi miskin yang kerap mengusik rasa miris.
Siapa sangka lembar demi lembar potensinya kini mulai tersingkap mengundang kekaguman.
Kepulauan Alor salah satunya, wilayah yang berpenduduk 200 ribu jiwa ini memukau mata dunia dengan surga bawah lautnya yang memikat.
Ada lebih dari 45 titik selam di penjuru pulau.
Keindahan dan kejernihan lautnya pun disejajarkan dengan Kepulauan Karibia.
Ragam biota laut yang indah membuat perairan Alor mampu membuai para penyelam dan menjadikannya destinasi pariwisata bahari masa depan.
Luas perairan Alor yang mencapai 10.700 km persegi membuat kepulauan ini juga memiliki potensi perikanan yang menjanjikan.
Sayang, potensi maritim Alor belum tergarap secara maksimal.
Laut kita punya potensi.
Itu 163 lebih ribu per ton per tahun.
Yang baru dikelola baru mencapai 12.000 lebih per ton ya.
Masih kecil ya. Sama jumlah.
Jumlah yang boleh ditangkap atau jumlah diperbolehkan itu 131 ribu ton per tahun.
Tetapi kita baru mencapai 12.000 ton per tahun.
Tak hanya perikanan laut, potensi garam Alor juga patut diperhitungkan.
Ironis, sebagai negara maritim.
indonesia masih harus mencapai dua belas ribu ton per tahun

Saja, sebanyak 2,2 juta ton garam harus didatangkan dari luar negeri.
Untuk memenuhi kebutuhan garam di Indonesia.
Di sisi lain sebenarnya kita memiliki potensi untuk menghasilkan garam-garam berkualitas.
Salah satunya adalah di Pulau Alor, Nusa Tenggara Timur.
Dengan sistem geomembran serta bahan baku yang baik,
Alor mampu menghasilkan kristal.
Garam yang berkualitas.
Garam yang bersih itu tadi, salah satunya memang karena faktor air.
Air lautnya memang masih original, masih bersih gitu ya. Air lautnya masih original, asli, masih bersih ya.
Laut Alor juga masih bersih, bebas pencemaran. Ya, seperti.
Kemudian juga tadi proses pengolahan airnya Sangat penting. sangat penting juga.
Jadi dijaga betul ya Bang.
Berapa hari di masing-masing kolam?
Juga harus dijaga.
Penyinaran matahari sangat penting.
Jadi untuk membuka lahan untuk tambak garam.
Yang menjadi faktor penilaiannya itu tentang apa namanya penyinaran.
Faktor penyaluran sangat berpengaruh.
Ketika saat terbit sampai terbenamnya matahari itu harus tetap menyinari tambak tersebut.
Upaya pengembangan komoditas garam Alor terus dilakukan.
Sayang, potensi ini belum dibidik pemerintah pusat.
Baru ada 30 hektar saja lahan tambak garam produktif di Alor.
Padahal potensi tambak garam di kepulauan ini mencapai ratusan hektar.
Jika dikelola dengan baik, bukan tidak mungkin.
Alor pun bisa menjadi sentra garam tanah air.
Alor ini bisa dikembangkan tidak saja 100 hektar yang kami sudah usul.
Tetapi bisa sampai 500 hektar, 1000 hektar.
Karena hampir sebagian kecamatan di Pulau Alor ini punya potensi garam.
Karena kita tahu bahwa garam ini hasilnya akan bagus itu dengan sistem geomembran ini.
Dan juga matahari kita sangat mendukung.
Karena kita panasnya lebih panjang.

Artinya mimpi untuk swasembada garam tidak hanya di Alor tapi juga sebenarnya di Indonesia sebenarnya memungkinkan sekali ya Bu ya?
Hanya karena pemerintah di pusat itu belum melihat secara utuh.
Potensi pembudidayaan mutiara juga menjadi harta karun bagi surga kecil ini.
Sudah ada dua investor asing dari Jepang dan Australia yang menjadikan Alor sebagai lokasi vital budidaya mutiara.
sebagai positif dan somal gimana menurut anda karakteristik yang lebih meningkat iaitu
Hasil dari budidaya mutiara ini.
Usaha budidaya mutiara, di mana.
namun harga sahaja angkanya cendana
Mikroplankton dan unsur-unsur hara yang diperlukan.

Kelebihan dari lokasi kita yang ada di Alor.
Arusnya sendiri juga mendukung?
Ya, untuk saat ini memang mendukung. Artinya semakin ke tengah memang semakin kencang.
Tapi kebetulan perizinan kita diberikan untuk daerah pesisir saja.
Perusahaan Jepang Timor Otsuki Mutiara ini telah lebih dari 9 tahun mengembangkan bisnisnya di Alor.
Dalam sekali siklus panen, mereka bisa menghasilkan 10.000 butir mutiara berwarna emas dan perak kualitas terbaik.
Sementara di pesisir pantai itu ada tiga titik lokasi yang kami incar untuk bertahap secara berangsur.
Akan kami turun di tiga titik lain itu untuk pengembangan kegiatan yang sama seperti ini.
Budaya Mutiara.
Pembudidayaan butik mutiara.
Perlahan kita tersadar betapa Alor menjadi berkah kemurahan Sang Pencipta.
Kekayaan maritimnya begitu menggugah, menjadi harta tak ternilai bagi Nusantara.
Tertuai harap kelak Alor menjadi tumpuan kemandirian ekonomi maritim tanah air.